Dan dirinya yakin bahwa Indonesia akan menjadi negara yang maju dan hebat.
Apakah kemudian treatmentnya akan mirip dengan ketika positif COVID-19 begitu, Pak Syahril?
Penjual itu taunya kan sudah pasti dibayar kan nantinya kan gitu.
Oh, tapi dia gak main-main mulu.
Kondisi kesehatan yang menurun, Suma kini hanya
Kesadaran itu sebetulnya sudah ada kan?
Kami tidak bisa mengeluarkan keterangan apa-apa.
Dan dia itu disukai banget sama aktivis dan saintis.
Tebing Tinggi terletak di Jalan Lintas Sumatera.
Gue udah nyari juga soalnya sebelum waktu itu gue nonton pas pertama.
Cuma hari ini kita berempat nih karena satu punggawa kita lagi nggak bisa hadir.
yang peralatannya ini kalau menurut saya pribadi itu sudah dua ratus
Plastik sekali pakai dinilai lebih praktis dan lebih murah.